Halimah Yacob terpilih menjadi Presiden Singapura dan akan menggantikan Tony Tan.
Ia menyisihkan dua orang rivalnya, yakni Farod Khan, Ketua Bourbon Offshore Asia Pacific,
Dan Saleh Marican yang merupakan Kepala Eksekutif Second Chance Properties Mohammed.
Namun siapakah sebenarnya sosok perempuan berusia 63 tahun yang akan dilantik hari Rabu ini?
Halimah Yacob yang dinobatkan sebagai presiden ke-8 ini adalah wanita pertama.
Sekaligus muslimah pertama yang menjadi presiden Singapura.
Halimah menjadi anak yatim pada usia 8 tahun.
Ayahnya merupakan Muslim India yang bekerja sebagai penjaga keamanan pada pemerintah.
Ibunya berjualan nasi padang yang dibantu Halimah kecil dengan membersihkan meja.
Mencuci piring, hingga melayani pelanggan.
halimah lahir pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Semasa sekolah, ia merupakan murid yang suka duduk di belakang dan sering tertidur.
Ia juga tidak pernah mengerjakan pekerjaan rumah.
Kondisi ini lantaran setiap hari ia harus bangun pagi untuk membantu ibunya berjualan.
Halimah mendapatkan gelar sarjana hukum di University of Singapore pada tahun 19.
Dan pada tahun 2001 dapat menyelesaikan gelar Master of Law di NUS.
ia menjadi juru bicara parlemen pada empat belas januari dua ribu tiga belas lalu

halimah juga menjadi seorang pembicara yang sangat berkembang
Karir politik Halimah melejit saat ditunjuk menjadi juru bicara parlemen.